Semua. Untung aja nggak ada yang meninggal karena jantungan gara-gara ngelihat kunti samaran kalian itu. Eh, coba kalau sampai ada yang meninggal, kumaha? Ini teh tanggung jawabnya bapak-bapak.
Itu lagi, Bu. Kami benar.
Benar menyesal, Bu. Iyalah, kalau penyesalan itu datangnya belakangan. Yang datang duluan itu namanya.
Pendaftaran. Fa, ada. Aduh, aduh, emang mesti begini ya? Udahlah, saya menyerah aja lah.
Harus nongol begini?
Aduh, ruksak Bu Ranti.
Pak Rete gimana sih? Udah deh, jangan berisik.
Kita teh kan pengen ngejebak Kunti.
Udah jangan cerewet.
Itu kuntinya udah nongol Pak Rete.
Itu Mami bukan sih?
Ayo Pak Rete mesti jebak itu kuntinya cepetan Pak Rete.
Batalin aja lah, batalin. Mana kameranya?
Pak RT nggak bisa gitu dong.
Udah dandan capek-capek masa kalah gitu aja.
Udah balikin lagi aja nih ke orang kostum lah.
Gak bisa Pak Rete, udah cepetan.
Muncul sebelum kuntinya nanti kabur lagi.
Ayah takut ya.
Kalau takut bilang aja, kan bisa jadi cemen.
Baru kali ini Kunti takut.
Sama Kunti juga.
Itu kuntilanak asli, ini yang KW.
Pak Rete, gak usah ngomongin palsu sama KW.
Pokoknya mau kunti asli apa palsu, yang penting Pak Rete ke sana.
Sebelum kuntinya kabur, Pak Rete.
Kita lihat yuk.
Kadang.
Nggak bisa gerak.
Wah, ini takut beneran.
Gak usah takut.
Ayo Pak Rete malu sama badan.
Satu lagi.
Gak ada kan?
Pak Rete udah dibilangin jangan pingsan, pakai pingsan.
Kalau gitu sekarang kita lanjutin ke rencana berikutnya, oke?
Oke, ayo Bella, kamu ke sana.
Kok kuntinya jatuh?
Oh, kok malah pergi dianya?
Kok pingsan sih kuntinya?
Atau itu manusia?

Jadi kamu yang jadi kunti selama ini?
Saya teh udah curiga dari awal.
Sebenarnya teh nggak ada penunggu pohon itu.
Itu pasti isu yang dibuat-buat sama kamu ya?
Bapak ini kan yang nemuin Rafa sama Adam waktu kesasar kan?
Iya deh, Ali.
Kita harus lapor sama warga dan Pak Lurah soal ini.
Hah, Bu, Bu, Bu, Bu, Bu, tolong Bu, jangan laporkan saya, Bu.
Nanti saya bisa digebukin sama warga, Bu. Tolong, Bu, jangan, Bu. Eh, ku
Maneh we.
Pak Iwang, coba saya teh pengen tahu.
Sebenarnya apa maksud Pak Iwang?
Pura-pura jadi kunti di pohon beringin eta terus nakut-nakutin warga.
Sebenarnya ini bukan rencana saya sendiri, Bu.
Hah? Jadi maksudnya Pak Iwang teh punya kaki tangan?
Bukan, Bu. Bukan kaki tangan.
Tapi ini rencana bersama kelompok ojek dari sini, Bu.
Jadi semua tukang ojek di sini terlibat masalah ini.
Ya, Bu. Memang kami yang bikin isu ini, Bu.
Karena supaya jalur ojeknya jadi lebih jauh.
Dan angkot pun juga gak ada yang berani lewat sini.
Jadi kami gak punya saingan.
Dan kami juga bisa minta ongkos yang lebih mahal ke penumpang, Bu.
Itu tujuan kami, Bu.
demi nari unggul

itu tujuan kami bu
Demi nari untung, Anda itu membuat isu yang enggak-enggak.
Keterlaluan sih Bang Iwan sama temen-temennya.
Jadi yang Rafa lihat itu bohong.
Kami para ojek minta maaf sama warga sekalian semua.
Dan juga sama Ibu Ranti dan anak-anak.
Karena ulah kami udah menakutin kalian semua.
Untung aja nggak ada yang meninggal karena jantungan.
Gara-gara ngeliat kunti samaran kalian itu.
Eh, coba kalau sampai ada yang meninggal kumaha?
Ini teh tanggung jawabnya bapak-bapak, tahu?
Kami gak akan ngelakuin itu lagi, Bu.
Kami benar-benar menyesal, Bu.
Kalau penyesalan itu datangnya belakangan.
Yang datang duluan itu namanya pendaftaran.
Bapak-bapak tahu nggak?
Yang bapak-bapak lakukan ini.
Rezekinya itu gak halal dan gak berkah.
Saya selaku lurah sudah sepakat dengan warga untuk memaafkan kalian.
Alhamdulillah, Pak. Makasih, Pak.
Sebentar, saya belum selesai bicara.
Walaupun kami memaafkan kalian.
Tetapi akan tetap memproses kasus ini.
Hal ini kami lakukan sebagai pelajaran dan peringatan.
Agar tidak ada lagi orang-orang yang berbuat kejahatan di kampung kami.
Bawa mereka ke kantor polisi.
Kita bawa aja ke kantor polisi.
Enak aja udah ngerugiin warga.
Ya kasihan anaknya mami sampai ketakutan.
Mengucapkan banyak terima kasih kepada ibu dan anak-anak.
Yang sudah mengungkap isu yang memisahkan warga kami.
Iya, Pak Lurah, sama-sama. Saya juga seneng.
Akhirnya isu soal pohon beringin ini teh kebongkar.
Nah, Pak Lurah, karena masalahnya juga udah selesai.
Mari, silakan Ibu.
Terima kasih, Pak.
Kenyang gak perutnya?
Akhirnya masalahnya udah selesai ya, Mi.
Ternyata kunti itu bohong kan?
Tadi kita udah takut banget ya, Rafa.
Gua sih cemen, lu penakut.
Untung aja tante nggak percaya sama yang namanya kuntilanak.
Jadi kita bisa pecahin misteri itu.
Ih, bukan cuma usaha tante doang kali.
Tapi ini kan juga kerja sama kita.
Soalnya kita tekan tim yang kompak.
Tapi nggak ada yang ketinggalan kan ya?
Cuma kok kayak ada yang kurang ya?
Hitung ya, hitung ya.
Pak RT ketinggalan sih.
Nyusahin banget.
makasih aku datang mamuko